Iya nih, aku keinget kamu terus.
Kalau aku lagi mumet terus lagi ada masalah.
Pasti aku kepikiran kamu.
Dan pas denger suara kamu.
Semua masalah.
Aku tuh bakalan hilang.
Dan hati aku tuh jadi tenang.
Sama Nadine.
Kasian daripada nanti Willy jadi cemburu kan sama lo.
Kasian Nadine juga karena lo ngerasa mainin.
Bang Kobar udah terluka parah.
Dan kita nggak bisa ngandelin dia lagi.
Gue juga udah gak respect sama Bang Kobar.
Semenjak dia nurutin semua perkataan Raya.
Dan kita jadi serba salah kan?
Jadi kalau menurut gue,
Sekarang itu kita harus.
Mesti hati-hati untuk ngancurin anak aja.
Kita harus ngancurin anak-anak aja.
Cuma kita lebih hati-hati.
Dan kita main bersih aja.
Gue tahu karakter Tristan tuh kayak gimana.
Dulu dia pernah masuk ke klub aja.
Dan tiba-tiba dia mengkhianati kita semua.
Dia udah cerita masalah itu?
Dia bilang dia sakit hati sama anak-anak aja, terutama lo.
Ya itu semua karena.
Lo malah lebih ngebelain Haikal daripada dia pas dia ada konflik sama Haikal.
Dan dia makin gak suka lagi pas Haikal jadi ketua AJ.
Nggak dicabut dari aja.
Gimana caranya?
Biar bisa bikin Kinar jauh dari.
Mana mama.
Limpahin.
Aduh, kenapa ya gue gak bisa ngelupain Mondi?
Yang ada gue malah makin penasaran sama dia.
Sebenarnya hubungan dia sama Raya tuh apa sih? Set.
Gue kira lo udah gak mau.
Sorry, gue sahabatnya Mondi.
Mondinya tadi lagi di kamar mandi.
Jadi terpaksa gue angkat deh.
Malem-malem gini masih bareng Mondi.
Berarti dia deket banget dong ya sama Mondi.
Gue bisa cari tahu nih dari ini orang tentang hubungan Mondi sama Raya.
Ada pesan nggak?
Gak ada sih.
Tapi, sorry nih kalau gue boleh tahu nama lo siapa ya?
Oh iya, lo sering banget ya ketemu sama Mondi?
Kalau bilang sering sih.
Hampir tiap hari.
Karena berhubung gue tinggal bareng sama Mondi.
Ya jadi nanti kalau misalnya gue susah hubungin Mondi, gue tinggal hubungin lo aja.
Tapi tuh kalau lo gak keberatan sih.
Oh, santai aja gak apa-apa.
Ya udah catat aja.
Oh iya, bentar-bentar.
Ngomong-ngomong ada yang mau pesen buat Mondi nggak?
Gak ada deh, salam aja buat dia.
Bilang dari Bella.
Oh yaudah kalau gitu. Bye.
Mondi udah minta gue buat jangan deket sama dia.
Tapi itu bukan berarti gue gak boleh dong deketin Oki buat cari tahu hubungan Mondi sama Raya tuh kayak gimana.

Walah, gak apa-apa, Ki.
Slow aja lagian lu kayak sama siapa aja.
Emang lo pernah nutupin rahasia lo dari gue?
Jadi lu beneran fix nih, gak mau cari cewek lain?
Ya buat nunjukin ke nyokap lo gitu sama abahnya Raya.
Kalau kalian tuh udah bener-bener bisa pisah.
Gue gak tau deh, Ki.
Yang jelas gue bingung banget.
Karena di satu sisi gue gak mau bohong lagi, Ki.
Gue sendiri pun gak bisa bohongin perasaan gue.
Soal perasaan gue ke Raya kayak gini.
Emang kalian tuh emang udah klop banget sih.
Hanya Engkau tempat hamba meminta pertolongan.
Hamba memohon kepadamu, ya Allah.
Tolong lapangkanlah dada papi.
Agar papi bisa menerima kenyataan kalau harus berpisah dari Adriana.
Aku mohon ya Allah.
Bukakanlah mata Papi.
Supaya papi bisa tahu siapa Adriana sebenarnya.
Dan hamba juga memohon petunjuk darimu ya Allah.
Agar hamba bisa membuktikan kepada papi.
Bahwa Adriana itu tidak pantas untuk dicintai papi.
Hamba mohon bantuanmu ya Allah.
Kenapa malem malem nelpon?
Iya nih, aku keinget kamu terus.
Kalau aku lagi mumet terus lagi ada masalah.
Pasti aku kepikiran kamu.
Dan pas denger suara kamu, semua masalah aku tuh bakalan hilang.
Dan hati aku tuh jadi tenang.
Yang penting jangan sampai kamu lupa ingatan ya.
Iyalah, jangan dong kalau itu.
Kalau masalah papi, ya gitu deh, Boy.
Tapi aku kayaknya berat banget kalau misalnya harus pisah sama Adriana.
Ya mungkin karena papi terlalu cinta sama Adriana.
Tapi aku maklumin itu sih, Boy.
Aku tuh harus tahu, Boy.
Siapa mantannya Adriana yang masih dia cintai itu.
Karena dengan begitu aku tuh punya bukti yang kuat.
Buat aku ngomongin ke papi.
Supaya papi tuh bisa apa ya, bisa kebuka matanya.
Supaya papi tuh gak dibuta-butakan terus sama cinta papi ke Adriana.
Biar papi tuh bisa tahu kalau Adriana itu.
Bukan wanita yang pantas buat papi cintai.
Ya, insya Allah, Ref.
Mudah-mudahan aja Allah itu bisa menyadarkan papi kamu.
Kalau Adriana.
Itu gak baik buat papi kamu.
Udah malam nih, mendingan istirahat tidur.
Udah bisa tidur nih ceritanya.
Yaudah, kalau gitu.
Aku tidur duluan ya, Boy.
Apa gue ngomong jujur aja kali ya sama Reva?
Kalau gue mantannya Adriana.
Kalau misalnya gue kasih tahu ke Reva.
Pasti dia bakalan ngejauhin gue.
dan marah banget sama gue
Sama gue.